Jenazah. 7. Serpihan logam yang ditemukan menempel pada kulit pipi kiri serpihan anak peluru.
Menimbang bahwa di persidangan telah didengar pula ahli Arief Sumirat yang pada pokoknya memberikan keterangan.
Bahwa di dinding depan anak tangga ada 5 perkenaan tembakan, plafon ada 2 perkenaan tembakan.
Dan lantai depan gudang belakang kursi pijat ada 3 perkenaan tembakan.
Bahwa ada pergerakan sedikit.
Pergerakan senjata dari 3 perkenaan pada lantai dengan perkenaan pada dinding.
Bahwa arah penembak berdasarkan perkenaan tembakan pada tangga berasal dari bawah dan terdapat tiga sudut perkenaan tembak.
Yang diambil sehingga posisi penembak persis di depan anak tangga terakhir.
Bahwa ahli menjelaskan tiap jenis tembakan mempunyai karakteristik sendiri, bagaikan sidik jari manusia dalam hal ini.
Tiap senjata punya sidik laras senjata yang berbeda antara satu dengan yang lain.
Bahwa ahli menerima dua senjata api dari Polres Metro Jakarta Selatan berserta tiga proyektil identik dengan senjata api AS.
Dan satu proyektil lainnya berasal dari senjata Glock 17.
Bahwa ahli mengatakan 10 selongsong peluru, ahli mencurigai ada dua senjata.
Kemudian dilakukan uji balistik, kemudian dilakukan uji tembak dalam air dan ditemukan dua anak peluru.
Kemudian ahli bandingkan 10 selongsong peluru tersebut dengan dua anak peluru hasil uji balistik.
Kesimpulannya, 8 selongsong peluru berasal dari identik dari.
Glock MPY 851, sedangkan dua selongsong identik dengan senjata api HS.
Bahwa ahli mengatakan dari 8 selongsong peluru tersebut berasal dari senjata api Glock yang sama.
Ahli mengatakan senjata Glock 17 dapat diisi dengan 17 butir peluru, namun pada prakteknya selalu dikurangi.
Bahwa ahli mengatakan terdapat 20 butir peluru senjata Glock.
Magasin dan 8 selongsong yang ditemukan.
Ahli tidak mengetahui asalnya dari mana.
Bahwa ahli membandingkan senjata jenis Glock MPY 851 dengan HS.
Menimbang bahwa dari uraian pertimbangan tersebut, majelis hakim berkesimpulan bahwa.
Terdapat perbuatan permulaan yang diawali dengan saksi Ricky Rizal Wibowo mengamankan senjata api HS milik korban Nofriansyah.
Meskipun anak atas inisiatif sendiri, akan tetapi diketahui fakta.
terdapat perbuatan permulaan yang diawali dengan saksi riki rizal wibowo mengamankan senjata api hs milik korban nofriansah
Tetapi hal tersebut tidak dilakukannya. Tindakan saksi Ricky Rizal dalam mengamankan senjata api milik korban adalah dilaporkan kepada
Putri Candrawathi dan diketahui oleh terdakwa. Karena faktanya senjata api jenis HS tersebut kemudian diambil oleh saksi Richard Eliezer untuk diserahkan kepada terdakwa dan terdakwa menggunakannya untuk menembak ke atas tangga di rumah Jalan Duren 3 nomor 46 sesuai dengan skenario yang dibuatnya.